Kompas Pagi kami awali dengan informasi Persib Bandung berhasil menjadi juara Championship Series Liga 1 tahun 2000.
Persib menjadi juara setelah mengalahkan Madura United dengan agregat 6-1.
Persib berhasil menang melawan Madura United pada final leg kedua di Stadion Gelora Bangkalan.
Di mana tim Maung Bandung menang dengan skor 3.
Persib pun menjadi juara dengan agregat.
Persib menjadi juara Championship Series Liga 1 tahun ini.
Kemenangan Persib disambut meriah oleh pendukung yang menggelar nonton bareng di Gedung Sate, Bandung, Jawa Barat. Siap, siap.
Bersorak gembira merayakan keberhasilan.
Persib usai menumbangkan Madura United dengan skor 3-1.
Beberapa ruas jalan di Kota Bandung. Bobotoh dan Viking menggelar pawai keliling kota.
Merayakan kesuksesan Maung Bandung.